Kamu di sini, kita masuk ke dalam aja yuk. Ini kenapa? Rena kenapa, Sus? Tahu.
Tiba-tiba nggak mau masuk terus sedih mukanya nangis.
Gimana kalau Andin gak balik?
Dengan atas nama Bu Andin? Oh iya, iya Pak. Silakan masuk, Bu.
Eh, bro, bro. Gemoy banget dosen baru kita, Bu Andin. Cantik, mulus, ya kan?
Tipe gue banget tau. Yoi bro.
Yang panas, lihat Bu Andin jadi semangat.
Pokoknya nih, Bu Andin ngajarnya bagus banget. Gue jadi lebih ngerti deh.
Besok gue minta nomor teleponnya.
Jangan pernah macam-macam sama Bu Andin kalau masih mau kuliah di sini.
Lama nggak ke sini.
Mudah-mudahan Andin ada di kampus.
Anda yang sudah terbongkar? Andin itu adalah istri saya.
Dan saya berhak mencari istri saya ke mana pun saya mau.
Sepertinya Anda tidak pantas menyebut Andin istri Anda setelah apa yang Anda lakukan sama dia.
Karena dulu Anda gagal untuk menjaga Andin.
Dan sekarang Anda berharap saya juga gagal seperti Anda. Tidak akan.
Saya tidak akan melepaskan Andin.
Dan Anda jangan pernah dekat-dekat dengan Andin.
Saya rasa Andin juga tidak akan senang dekat dekat dengan Anda sekarang.
Dulu aku memang bodoh. Aku nggak bisa mengambil keputusan seperti Aldebaran untuk
Tahankan Andin. Mungkin karena ini aku merasa sangat bersalah melihat Andin terluka di dalam pernikahannya.

Gue harus nyusul Andin. Ya udah. Mama pergi ya. Mama harus balik.
Lagi ke restoran, Sa. Mama nggak mau Papa cemas mikirin Mama. Karena dari tadi.
Mama gak angkat teleponnya papa. Iya, Ma. Tapi aku bener-bener takut. Aku harus gimana ya, Ma? Aku harus gimana?
Kamu harus tenang. Karena ketakutan itu.
Selesaikan masalah. Saran Mama, kamu minta ampun sama Allah. Kamu berdoa. Supaya kamu
Diampuni dosa-dosa kamu, sayang. Gue harus cerita.
Jangan sampai dia ketemu sama Mbak Andin. Ya, Sa? Kamu di mana?
Udah bilang, aku lagi di proyek. Emangnya ada apa? Kepada Bapak Ahmad, pengendara mobil sedan B790 DON.
Ditunggu di depan lobi Pelita Nusa sekarang.
Nino? Pelita Nusa. Kok gue kayak tahu ya Pelita Nusa, Pelita Nusa. Itu kan kampus waktu Mbak Andin ngajar. Nino ngapain di sana?
Ya Tuhan. Aduh, kenapa gue jadi gak tenang gini?
Gimana, Mbak, sekarang? Lagi di taksi.
Siapa sekarang? Sendiri lagi di.
Ke mana? Mau pulang?
Sama lo, Mbak. Enggak, kenapa? Enggak apa-apa. Kita bisa ketemu nggak ya?
karena dari tadi mama tidak angkat teleponnya papa
Oke, ntar gue ke sana ya. Gue harus perjuangkan rumah tangga gue. Gue.
Gak boleh biarin Nino deket-deket sama Mbak Andin lagi. Itu artinya waktu itu lo pergi.
Ke kantor polisi Praja 5 untuk.
Habis pikir kenapa.
Dari Andin kalau dia adalah kakaknya Roy. Dan aku shock.
Ternyata Andin itu adalah pembunuhnya Roy. Ya, aku tahu Andin itu anaknya baik, nggak? Gimana coba dia bisa
Kayak gitu gue juga bingung mau ngomong apa. Gue juga heran.
Masuk akal kalau Andin itu adalah pembunuhnya Roy. Lo tau gak sih? Sekarang malah gue kasihan sama
Mama kangen banget sama kamu, Nak.
Mama lagi sedih banget, sayang.
Andai kamu masih ada.
Santai aja sayang.
Bisa menghapus air mata mama.
Mengurangi semua beban mama.
Mama pengen banget meluk kamu.
Pengen cium kamu.
Kenapa kamu secepat ini?
Maafin semua kesalahan mama.
Andin pergi ke makam Teratai Indah.
Apa Andin pergi ke makam palsu anaknya ya?
Mama pergi dulu ya sayangnya.
Nanti mama akan main-main lagi ke sini.
Aku kayaknya sekalian ke makam Roy deh.
harus andin masih ada disini sih
Sini sih? Andin di
Mana lagi?
andi dimana lagi
Andin udah ada di sini.
Terus sekarang Andin di mana?
Kalau di GPS nya dia masih sekitar sini ya.
Apa jangan-jangan ada di makam Roy?
Andin udah ada di sini.
Terus sekarang Andin di mana?
Anda.
Kalau di
GPS nya dia masih sekitar sini ya.
apa jangan jangan andi dimakam roy

Kamu tahu apa yang udah aku alamin, Roy.
Kamu tahu kan?
Bukan aku yang membunuh kamu.
Bukan aku yang ngelakuin itu, Roy.
Tapi kenapa harus aku yang kena?
Kamu tahu sendiri bukan aku yang.

Bukan aku yang rusak keluarga kamu.
Bukan aku. Tapi.
Kenapa harus aku yang ngalamin ini semua, Roy?
Ini bukan aku, Roy.
Bukan aku pelakunya.
Kenapa harus aku yang di penjara, Roy?
Kenapa harus aku dinikahin sama kakak kamu itu, Roy?
Untuk ngebalas semua dendam-dendam itu, Roy.
Kita masuk yuk.
Kok kamu di sini? Kita masuk ke dalam aja yuk.
Masuk sini sebelum mukanya nangis.
Karena mamanya nggak ada untuk menemani dia.
Ya Allah, gimana sih ini?
Kapan ya Andin dan keluarganya bisa hidup tenang?
Kasian banget Rena.
Tapi apa Andin mau dengerin gue?
Yuk masuk ke mama yuk.
Sama Ancus, yuk.
Rena kan anak pinter.
janganra depending on it
kamu disini ternyata
emang aku gak boleh ya
Semenjak aku jadi istri kamu.
Aku nggak pernah diajak ke sini.
Kamu juga ngapain di sini?
Kok tahu aku ada di sini?
Aldebaran Alfahri ini juga naruh pelacakan.
Di handphone aku.
Aku gak butuh handphone ini.
Apalagi pemberian dari kamu.
Aku gak bisa terima.
Terima kasih udah minjeminnya.
Saya juga.
ya udah buang aja
masih bisa beli kan
Udah buang aja. Masih bisa beli.
Lepasin aku bilang.
Saya gak akan lepasin.
pulang ke rumah
pulang ke rumah
pulang ke rumah
pulang ke rumah
Gak mau pulang.
Dengerin kata suami.
Kamu punya rumah.
Pulang ke rumah sekarang.
pulang ke rumah
Dendam termasuk.
Suami yang gak.
Pernah menafkahi.
pulang ke rumah
Istrinya.
Juga suami.
Dan keinginan kamu untuk ngebalas dendam.
Kamu memperlakukan aku seperti ini.
Karena kau mikirin perasaan aku, Mas.
Pernah gak, Mas?
Apa kamu tahu aku sakit hati banget, Mas?
Lepasin aku sekarang.
buat apa mas
buat apa kamu terus cari aku
Terus cari aku. Belum.
Selesai dendam kamu, Mas. Masih belum puas kamu siksa aku selama ini.
Enggak, Mas. Aku gak akan pernah kembali lagi ke kamu.
Ke pernikahan itu, Mas. Gak akan pernah.

Andin juga tidak akan senang dekat-dekat dengan Anda sekarang.
Apalagi Aldebaran Alfahri ini juga naruh pelacakan di handphone aku.
terima kasih udah menjemputnya
terima kasih udah menjemputnya
Ya.
Lo gak boleh nyerah, Al.
Aku gak boleh nyerah.
Ya, lepas.
Aja.
Berurusan sama Andin berarti dia berurusan dengan Aldebaran Alfahri. Berhenti!
Apa sih ini orang?
Udah deh, gak usah sok jadi pahlawan.
Saya bilang balikin tasnya. Itu tasnya saya balikin.
Sini balikin tasnya.
Masih banyak pekerjaan di luar sana yang lebih halal daripada hal yang kalian lakuin ini.
Gak kasihan kalian sama keluarga kalian di rumah? Makan uang haram.
Sampai saya lihat muka kalian lagi.
Aku.

Aku